Posko DVI Polda Jabar Sabtu sore kembali menyerahkan 25 bagian tubuh.
Ataupun beberapa bagian tubuh para korban pesawat Lion Air dan 3 properti pesawat Lion Air JT610.
Hingga hari ini ke-6 pasca jatuhnya Lion Air JT610 di perairan Tanjung Karawang.
Posko DVI Polda Jabar telah menyerahkan 25 bagian tubuh dan 7 properti pesawat Lion Air.
Sebanyak 25 kantong yang berisi 25 bagian tubuh korban pesawat Lion Air dan 3 properti pesawat Lion Air JT610 PKLQP.
Kembali diserahkan Posko DVI Polda Jabar ke kapal Barunajaya untuk selanjutnya diserahkan ke Tanjung Priok, Jakarta.
Seluruh hasil temuan itu berasal dari penyisiran yang dilakukan tim SAR gabungan dan tim relawan.
PMI, TNI, dan Basarnas sejak Sabtu pagi di sepanjang pantai Tanjung Pakis.
Hingga hari ke-6, pencarian korban dan puing pesawat Lion Air yang jatuh di perairan Tanjung Karawang.
Posko DVI Polda Jabar telah menyerahkan 35 bagian tubuh korban dan 7 properti pesawat Lion Air JT610 PKLQP.
Total hari ini kan ada sekitar 25 body part, body part itu. Kemudian ada tiga properti.
Sebelumnya kita sudah mengirim juga 10 buat 4.
Jadi totalnya body part yang kita kirim dari pos Tanjung Pakis ini sekitar 35.